Sehari setelah ketok palu, 1.000 orang pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi bersama jajaran petinggi KPK.
Langsung menggelar aksi penolakan terhadap revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK.
Masa yang melakukan aksi di depan Gedung Merah Putih Jakarta ini mengaku telah memberikan surat tertulis kepada Presiden Joko Widodo.
Sebagai upaya penolakan terhadap revisi Undang-Undang KPK.
Dalam orasi yang melibatkan semua jajaran KPK ini, setidaknya ada 15 hal yang disebutkan sebagai pelemahan terhadap KPK.
Atas revisi UU Nomor 30 Tahun 2002.
Di antaranya, keberadaan Dewan Pengawas yang memiliki kewenangan intervensi penggeledahan, penyadapan, dan penyitaan KPK.
Sumber penyelidik dan penyidik KPK yang harus berasal dari Polri serta PPNS.
Kewenangan penuntutan yang harus bekerja sama dengan kejaksaan.
Serta adanya SP3 atau kewenangan penghentian perkara yang membuat KPK seperti halnya penegak hukum lain.
Pimpinan KPK Saut Situmorang yang mengikuti aksi tagar Save KPK di depan Gedung Merah Putih Jakarta pada Jumat kemarin.
Dengan tegas menolak rencana revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK.
Dalam orasinya, ia menyebut perubahan UU KPK tidak perlu dilakukan.
Karena UU saat ini sudah mengakomodir pekerjaan KPK yang independen.
Kalau memperlemah, tolak. Titik.
Mereka lawmaker itu hak mereka, tapi akan menjadi aneh kalau kita tidak mendekati undang-undang secara filosofis, sosiologis, dan yuridis formal.
Oleh sebab itu kita lakukan itu.
Kita ngirim surat hari ini Presiden, dengan mudahan dengan kewenangannya dia laksanakan.
Tahun 2018 Persatuan Jiwa kami hadirkan dalam menjadi. Selain itu, aksi tagar Save KPK juga ditujukan untuk menolak calon pimpinan KPK yang bermasalah.
KPK mengaku telah menyampaikan surat tertulis kepada Presiden Joko Widodo untuk menolak revisi UU KPK.
Menanggapi hal ini, anggota Komisi 3 DPR Arsul Sani justru menyatakan bahwa revisi Undang-Undang KPK telah disetujui oleh pimpinan KPK.
Hal itu terungkap pada saat rapat dengar pendapat bersama KPK.
Atau cukup? Oke, Liana, silakan. Arsul Sani menyebut pimpinan KPK telah menyetujui revisi Undang-Undang KPK asal tak melemahkan KPK.
Arsul menyayangkan pihak KPK tidak menyampaikan pernyataan sesuai dengan data yang ada.
Ia berencana mencari arsip rapat Komisi 3 sebagai bukti bahwa di dalamnya terdapat pernyataan setuju dari pimpinan KPK soal revisi undang-undang ini.
Saya tidak ingin mengatakan Renbang batu sembunyi tangan.
Tapi saya ingin menyampaikan siapa saja baik kami yang di DPR maupun teman-teman yang ada di KPK.
Kita bicaranya berbasis data lah, arsip ya.
Saya akan cari ya arsip rapatnya ya, mungkin nanti ya bisa kita sampaikan juga kepada media supaya segala sesuatunya clear lah, jelas ya, tidak berbantah-bantahan saja.
Sementara itu, desakan agar Presiden Jokowi ikut menolak revisi Undang-Undang KPK.
Tak hanya muncul dari para pimpinan dan pegawai KPK saja.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, ribuan orang di luar KPK telah menandatangani petisi yang tertuang dalam situs change.org.
Petisi yang diinisiasi Direktur Eksekutif Indonesian Center for Environmental Law, Henry Subagio ini,
Berjudul Indonesia Bersih, Presiden Tolak Revisi UU KPK hingga Jumat sore telah ditandatangani oleh lebih dari
tim liputan sintra dan sintra yang diperlukan untuk menolak revisi undang undang kpk
Indonesia.